Setelah menjalani pemeriksaan sejak Senin pagi sebagai saksi,
Dua mantan pejabat Bulog cabang pembantu Pinrang, Sulawesi Selatan.
Akhirnya ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Tinggi Sulawesi Selatan.
Kejati Sulsel telah mengumpulkan bukti-bukti dan keterangan dari 17 saksi.
Saksi-saksi yang diperiksa mulai dari staf Bulog cabang pembantu Pinrang,
Staf kantor wilayah Bulog Sulsel, hingga rekanan.
Kasus dugaan korupsi ini terbongkar setelah sistem pemeriksaan internal.
Kanwil Bulog Sulsel melakukan audit.
Adapun tersangkanya adalah Saudara MI, karyawan BUMN.
Kepala Gudang Lampak Kabupaten Pinrang tahun 2022.
Dan yang kedua, Saudara RW.
Dia statusnya adalah sebagai pimpinan cabang pembantu Bulog Pinrang.
Kedua tersangka yakni RW, mantan Kepala Bulog Cabang Pembantu Pinrang.
Dan MI, mantan kepala gudang, masing-masing berperan sesuai jabatannya.
Untuk menggelapkan 500 ton beras dari gudang.
Beras tersebut kemudian dijual kembali bekerja sama dengan rekanan.
Setelah Kejati Sulsel menetapkan dan menahan para tersangka.
Kuasa hukum tersangka RW mengajukan permohonan agar tersangka menjadi justice kolaborator.
Kami juga tadi sudah mengajukan permohonan untuk menjadi justice kolaborator.
Nah, harapan kami setelah permohonan kami masuk,
Kami berharap penyidik Kejaksaan Tinggi Sulsel bisa menindaklanjuti permohonan justice kolaborator kami.
Klien kami dengan melakukan tracking terhadap aliran-aliran dana yang mungkin sampai ke pihak-pihak tertentu.
Sebelumnya, 14 Desember 2022, Kejati Sulsel telah menetapkan IR.
Pemilik CV Sabang Merauke.
Persada yang merupakan rekanan Bulog cabang Pembantu Pinrang sebagai tersangka.
Atas dugaan korupsi ini, negara dirugikan lebih dari 5 miliar rupiah. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi.